Boy itu belum pintar-pintar banget kali, Ma.
Boy juga harus banyak belajar.
Lagian abis bimbel kan Boy harus ke dojo.
Boy, gimana kalau sebentar aja?
Yaudah, yaudah, nanti Boy kabarin lagi deh ke mama ya.
Eh, tunggu dulu.
Tapi mama mau dengernya kabar gembira.
Insya Allah, Ma.
Oke, kalau gitu bener-bener cocok.
Ngambek lagi sama Abah.
Iya, waktu itu kan lo ngambek sama Abah juga kayak gini.
Kalau di rumah aja atau ketemu Abah, makannya dikit banget.
Hampir nggak ada malah.
Tapi kalau di sekolah aja makannya banyak banget.
Berhubung nanti siang, gue kan mau ketemu mamanya Mondi.
Jadi gue siap-siap dulu.
Ya ampun, Ray.
Sampai segitunya loh.
Ya lo gak usah terlalu khawatir deh.
Kayaknya mamanya Mondi tuh gak kayak mamanya Boy atau mamanya Ian deh.
Yeay, jangan disamain sama nyokapnya Ian dong.
Sorry ya, gue itu bukan stres.
Tapi kalau misalkan nanti gue di sana makannya banyak kan gak enak juga.
Mau sok makan dikit.
Udah makan banyak.
Biasa aja, Ray. Ntar keselak loh.
Iya tuh, Rai.
Apa adanya aja.
Eh, tapi kalau lo makan siang sama Mondi, berarti lo gak ikut bimbel dong?
Bareng gue aja.
Enggak, jadi gini.
Nyokap gue kan mintain gue beli obat kan.
Nah, terus kalau gue bimbel dulu, ya nggak mungkin keburu.
Tahu, cuman dia nggak tahu kalau tempat bimbelnya tuh jauh.
Oh, yaudah yaudah.
Kalau gitu ntar di bimbel gue catetin deh pelajarannya.
Biar ntar gue kasih ke lo satu-satu, terus lo bisa belajar di rumah, oke?
Thank you, Bebe Put. Muah. Asik lo.
Orang aja Bebek. Band baik.
Ah.

Baru pengen gue traktir lagi.
Hmm, jangan sok deh.
Duit warisan lo dipakai terus abis lo lama-lama.
Iya nih Bebe.
Mendingan ya duit warisan dari engkong kamu itu dijadiin usaha.
Modal usaha gitu, Beb.
Kamu gak usah khawatir.
Biasaan lo, Yan.
Sesukanya Ian aja dah.
Ya iyalah, gua harus suka-suka orang kaya.
BTW, kok berduaan aja si Boy ke mana?
Oh, tadi sih Boy ketemu sama Pak Amir.
Katanya sih mau ngomongin persiapan soal Olimpiade Matematika deh.
Lah, bohong tuh pasti.
Palingan dia udah gak kangen lagi sama Reva.
Ya soalnya kan dia sekarang udah deket banget sama Clara.
Iya, dasar boy gak kasian apa sama Reva.
Kalian ini apa-apaan sih?
Guanya aja biasa aja kok. Udah ah.
Kok lo malah manas-manasin Reva sih kayak kompor tau.
Ya enggak, cuma gue takut aja nanti si Boy dari temen jadi demen sama si Clara.
Shh, Beb, kamu gak boleh berburuk sangka gitu dong.
Lo tuh jangan pada negatif terus dong mikirnya. Lo positive thinking gitu, biar enak.
Makan, makan, makan.
Saya mau bakso dong satu. Kal.
Intinya Boy, mulai sekarang kamu harus mempersiapkan diri untuk Olimpiade Matematika tingkat nasional.
Karena semakin sulit dan persaingan semakin ketat, Boy.
Iya, Pak. Makasih, Pak, atas bimbingannya, Pak.
Ya, sama-sama. Yang penting kita berusaha terus.
Pak, kalau gitu saya masuk kelas mau pamit ya, Pak ya.
Boy, lain kali kamu jangan terlambat lagi ya.
Hai, Boy, kamu belum masuk kelas kan?
Ini mau masuk kelas mah?
Emang ada apa, Ma?
Ntar kamu bisa nggak mampir ke kantornya mama?
Permintaan klien nih, soalnya perusahaan mama dapat job besar.
Soalnya kan boy harus ke bimbel.
Memang lagi sibuk banget, mah.
Gini aja mama dapat ide.
Boy, kamu itu kan pintar.
Pasti gampang buat kamu ngejar ketinggalan. Setuju gak?
Emang Boy itu belum pintar-pintar banget kali, Ma.
Boy juga harus banyak belajar.
Lagian abis bimbel kan boy harus ke dojo.
Boy, gimana kalau sebentar aja?
Yaudah, yaudah, nanti Boy kabarin lagi deh ke mama ya.
Eh, tunggu dulu.
Tapi mama mau dengernya kabar gembira.
Insya Allah, Ma.
Amin. Oke, kalau gitu bener-bener cocok.
Tapi jangan pakai terlambat ya.
Beneran dateng ya?
Dah, Mama tunggu di kantor. Bye.
Asik, gak jadi bangkrut nih kalau kayak gini.
Kal.
Sebetulnya gue juga kepikiran kalau masalah Boy sama Clara.
Ya menurut gue sih wajar aja kalau Reva tuh was was.
Takut Boy kepincut sama Clara.
Orang gua aja demen ngeliatin mukanya.
Eh, lu jangan gitu dong lu.
Biar gimana pun hati gue tetep buat Bebek Melmel.
Nah, gue juga yakin kalau Boy kayak gitu.
Walaupun Boy suka sama Clara, tapi gue yakin cintanya Boy itu cuma buat Reva.
Tapi lu tadi perhatiin si Reva gak sih?
Gue yakin dia juga mikirin masalah Clara deh.
Waktu Reva pulang bareng sama Adriana.
Di dalam mobil tuh pasti Adriana yang ngeracunin otaknya si Reva, Kal.
Ya, Adriana pasti ceritain soal Clara yang enggak-enggak lah, yang macem-macem.
Pokoknya Adriana pasti bikin Reva jadi galau gitu.
Emang tuh ya, si Mahmud tuh resek banget tuh.
Mas Boy, kapan masuk?
Cepet pulang.
Terus Haikal ngomongin soal Mahmud.
Oh, itu kalian barusan.
Ya, Adriana kan memang mamah muda.
Iya, Boy kan dia nikah muda.
Bukannya Mahmud itu nama panggilan mama tirinya.
Norak lu ah. Tetangga gue juga yang punya bini muda.
Engkong gua aja bini mudanya dipanggil Mahmud.
Kita lanjutkan pelajaran kita ya.
Pelajaran yang mana, Bu?
Lah, dipakai dulu. Ah. Iya.
Ya. Nah, tah. Bray.
Kalau lagi galau semuanya jadi kacau.
Kalau udah begini, si Abah harus buru-buru dikawin.
Kawinkeun mah me sia teh dinikahkan. Ah.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Teteh Kiung, kumaha damang?
Gini Teh, maaf ini teh mengganggu aktivitas Teteh yang super sibuk.
Justru saya senang ditelepon sama Akang Abah.
Kalau gitu mah saya rasanya terbang ini.
Tapi gini teh.
Saya teh lagi susah makan teh.
Ya, bisa dibilang begitu.
Gimana ya kalau makan teh tidak nafsu.
Kecuali ada teh manis gitu baru.
Ya udah atuh, cepet bikin teh manisnya.
Ih, bukan itu atuh maksudnya.